Kita beralih ke informasi lainnya.
Rabu kemarin meninggal dalam usia 91 tahun.
Almarhumah meninggal akibat infeksi paru-paru.
Dan dimakamkan berdampingan dengan suaminya.
Sebelum meninggal, Sulistina berpesan agar rumah radio yang telah hancur
Segera dibangun kembali.
Inilah pesawat Batik Air dengan nomor penerbangan 75.
Yang membawa jenazah istri pahlawan nasional Bung Tomo.
Pesawat tiba di Bandara Juanda, Surabaya siang kemarin.
Jenazah bersama anak pertama Bambang Sulistomo
Disambut oleh Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Yang hadir menjemput.
Khofifah mengaku almarhum pernah berpesan khusus kepadanya.
Amanahnya Ibu adalah jangan khianati perjuangan 45.
Jadi ini maknanya sangat dalam sekali.
Dan artinya tugas kita untuk mengisi kemerdekaan. Ya.
Setelah itu, jenazah Sulistina dibawa ke Masjid Agung Al-Akbar Surabaya.
Sholat jenazah diikuti oleh ratusan warga Surabaya.
Beberapa pejabat termasuk Gubernur Soekarwo dan sejumlah veteran.
Usai sholat, jenazah dibawa ke pemakaman umum Ngagel Rejo, Surabaya.
Jenazah akan dimakamkan berdampingan dengan sang suami, Bung Tomo.
Sementara putra Bung Tomo, Bambang Sulastomo,

Utomo meninggal dunia di RSPAD Jakarta Selasa kemarin di usia 91 tahun.
Dia meninggal setelah dirawat kurang lebih 2 minggu karena menderita penyakit infeksi paru-paru.
Sejak bertahun-tahun lalu, Sulistina tinggal di Jakarta.
Sampai akhir hidupnya, Sulistina tidak pernah melihat langsung kondisi rumah radio di Jalan Mawar.
Rumah Radio adalah lokasi pidato Bung Tomo saat membakar semangat perjuangan arek Surabaya.
Dalam pertempuran 10 November 1945.
Seperti diketahui, rumah itu dibongkar habis oleh pemiliknya, pengusaha usaha kecantikan.
Pembongkaran ini disebut sebagai bukti lemahnya perlindungan Pemkot pada bangunan bersejarah.